Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Insider Suite Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
direkturat jenderal bea dan cukai bapak untung basuki
Investasi dan nilai ekspor tersebut? Untuk membahasnya lebih lanjut telah bersama kita Direktur Fasilitas Kepabeanan Direktorat Jenderal Bea dan Cukai, Bapak Untung.
Pak Untung, kalau kita orang mendengar tentang bea cukai ya, biasanya yang teringat itu terutama kalau ada penangkapan penyelundupan barang-barang ilegal.
Sebenarnya tapi ada peran apa lagi yang lain dari Bea Cukai?
Jadi yang disebutkan tadi sebetulnya adalah terkait dengan fungsi kita di bidang community protector.
Yaitu bagaimana kita mencoba.
Membantu masyarakat terhadap penyelundupan, terhadap barang-barang yang dibatasi impornya.
Sehingga tidak akan merugikan negara kita.
Tetapi Direktorat Jenderal Bea dan Cukai juga memiliki fungsi yang lain.
Tentu yang tidak kalah pentingnya adalah revenue collector.
Selaku pengumpul penerima negara untuk pembangunan yang tentu melalui APBN.
Yang ketiga, fungsi inilah yang mungkin juga.
Masyarakat sudah mulai mengenal, tetapi mungkin kita akan lebih memperkenalkan lagi adalah terkait dengan.
Jadi memfasilitasi perdagangan dan industri.
Dengan memfasilitasi perdagangan dan industri, yang kita harapkan adalah.
Tentu akan adanya investasi dan terutama perusahaan perusahaan yang berorientasi ekspor.
Apalagi sesuai dengan program dari Presiden Republik Indonesia.
Bagaimana kita mencoba untuk meningkatkan ekspor kita.
Sehingga dengan fasilitasi industri dan perdagangan ini, investasi akan masuk.
Kemudian tentunya harapannya juga transfer teknologi juga masuk.
Kemudian juga tentunya penciptaan lapangan kerja.
Dan pada akhirnya akan tentu nanti akan meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Nah, peran Direktorat Jenderal Bea dan Cukai adalah bagaimana mencoba memanfaatkan.
Fasilitasi industri dan.
Memfasilitasi perdagangan ini untuk pertumbuhan ekonomi.
Fasilitas industri seperti apa, Pak, yang diberikan oleh Bea dan Cukai?
Fasilitas industri diberikan tidak hanya kepada perusahaan perusahaan besar.
Tetapi juga perusahaan-perusahaan kecil.
Antara lain adalah yang pertama tentu terkait dengan industri manufaktur.
Industri manufaktur kita memberikan fasilitas bagaimana kemudahan impor tujuan ekspor.
Jadi bagaimana perusahaan-perusahaan yang berorientasi ekspor akan kita berikan fasilitas.
Nah, ini ada istilahnya kita kemudahan impor tujuan ekspor sering disebut dengan KITE.
Nah, kita ada KITE pembebasan, kemudian KITE pengembalian.
Termasuk juga kita memberikan kepada fasilitasi industri kecil menengah.
Yaitu kemudahan impor tujuan ekspor untuk khusus industri kecil menengah.
Kemudian ada juga fasilitasi terkait dengan.
Industri di bidang pertambangan.
Baik itu minyak dan gas bumi maupun juga terkait dengan panas bumi.
Kita memberikan fasilitasi.
Kemudian juga kita memfasilitasi terkait dengan pembangunan dan pengembangan industri di Indonesia.
Yang sering kita sebut dengan dalam rangka penanaman modal.
Yang biasanya kita dengan Badan Koordinasi Penanaman Modal.
Kemudian juga kita memfasilitasi di bidang logistik.
Kita mengenal ada gudang berikat.
Kemudian ada juga pusat logistik Berikat.
Yang tentunya harapannya adalah bagaimana kita bisa membantu distribusi ini sehingga semakin lebih efisien.
Sehingga pada akhirnya juga akan meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Selain itu yang sering kita kenal, masyarakat juga kenal adalah terkait dengan kawasan.
Ada istilahnya kawasan ekonomi khusus maupun kawasan perdagangan bebas dan pelabuhan bebas.
Kawasan ekonomi khusus ini tersebar di seluruh Indonesia.
Sedangkan kawasan perdagangan bebas dan pelabuhan bebas ini ada kita kenal Batam, Bintan, Karimun, dan di Sabang.
Nah, kita bahas satu-satu dulu ya Pak ya.
Terkait dengan kemudahan impor untuk ekspor begitu.
Ini seperti apa? Apakah impor bahan baku, impor alat juga termasuk atau bagaimana?
Jadi untuk kemudahan impor tujuan ekspor tadi diberikan kepada industri.
Berupa ada dua. Pertama mekanismenya.
Insentif fiskal yang diberikan ada dua. Yang pertama adalah kemudahan impor tujuan ekspor pembebasan.
Nah, jadi industri dapat mengimpor baik barang atau bahan baku.
Kemudian diproses lebih lanjut untuk mendapatkan nilai tambah.
Apakah itu dipasang, dirakit atau diolah.
Yang kemudian akan diekspor.
Nah, kita memberi waktu 12 bulan.
Setelah barang itu diproduksi ada nilai tambahnya, kemudian ekspor.
Kalau sudah diekspor maka dia tidak lagi diwajibkan karena tadi pembebasan.
Maka dia sudah kewajiban untuk mengekspornya sudah terlaksana.
Sedangkan kalau yang kemudahan impor tujuan ekspor atau kita singkat dengan KITE, mungkin mudahnya gitu ya.
KITE pengembalian, kalau yang ini perusahaan membayar dulu bea masuk.
Dan pajak dalam rangka impor khususnya PPN dan PPh.
Kemudian sama, kemudian bahan diproses, diolah, dipasang, dirakit dengan kita harapannya ada nilai tambah.
Kemudian juga diekspor.
Kita kasih waktu adalah 12 bulan.
Kemudian maka yang bersangkutan dapat meminta pengembalian atau restitusi atas biaya masuk yang sudah dibayar.
Untuk kita yang besar.
Sedangkan peranan pemerintah tidak hanya kepada industri yang besar.
Ini mungkin juga perlu dipahami oleh seluruh masyarakat, kita juga mendukung terhadap perusahaan-perusahaan kecil, khususnya adalah industri kecil dan menengah.
Ya, industri kecil menengah ini yang sebetulnya menurut kita adalah ini juga termasuk yang perlu kita dukung.
Karena mereka lebih relatif lebih tahan terhadap gejolak perekonomian.
Nah, oleh karena itu ada namanya fasilitas kemudahan impor tujuan ekspor atau KITE untuk industri kecil menengah.
Fasilitas yang diberikan kepada industri ini adalah mereka bisa mengimpor barang atau bahan baku sama, kemudian diolah, dirakit, dipasang, kemudian diekspor.
Tetapi mereka juga selain fasilitas tadi, selain pembebasan biaya masuk maupun pajak dalam rangka impor, PPN, PPnBM.
Dia juga boleh mengimpor mesin.
Nah, khusus untuk kemudian.
ini hanya khusus untuk ikm saja ya
Kemudian saja ya. Kita IKM. Dia boleh mengimpor mesin dan barang contoh.
Nah, ini juga dibebaskan.
Biaya masuk dan pajak dalam rangka impornya, PPN dan PPnBM.
Nah, harapannya adalah tentu dia akan setelah memproduksi, kemudian barang itu dapat diekspor.
Kemudian ada juga KITE IKM yang bahan bakunya dari lokal.
Jadi dia tidak impor tapi lokal.
Mereka pun masih bisa mendapatkan fasilitas mengimpor mesin tadi.
Sepanjang produksinya juga hasil produksi, barang hasil produksinya juga akan nanti.
Diekspor begitu ya.
Nah, kalau untuk sektor pertambangan seperti apa fasilitas yang diberikan?
Jadi selama ini mungkin kita sudah sering melihat bagaimana industri pertambangan di Indonesia ya.
Sebetulnya itu tidak bisa kita lepaskan dari peran kita.
Terutama memfasilitasi industri hulu.
Industri hulu baik itu adalah industri minyak dan gas maupun industri panas bumi.
Industri hulu migas adalah yang kontrak kerja dengan SKK.
Kita memfasilitasi memberikan pembebasan biaya masuk dan pajak dalam rangka impor.
Sepanjang memang barang barang itu diperuntukkan untuk proyek proyek tadi.
Untuk kepentingan industri minyak dan gas maupun untuk panas bumi.
Untuk mineral mungkin tidak ya Pak ya?
Untuk kita berdasarkan kontrak kerja tadi dengan SKK ya, maupun untuk yang panas bumi yang geotermal ini.
Kalau untuk tadi di logistik bagaimana Pak?
Peranan di logistik ini kita ada namanya pusat logistik berikat.
Pusat logistik berikat ini dulu kita berharap adalah dengan adanya PLB ini.
Yang sebelumnya industri itu menyimpan bahan bakunya di luar negeri.
Jadi mereka tadinya menyimpan bahan baku kepentingan industrinya ada di luar negeri.
Kita harapkan dengan pusat logistik Berikat ini mereka akan bisa.
Membawa ke Indonesia sehingga menjadi tempat distribusinya lah di Indonesia.
Tentunya yang kita harapkan adalah dia akan lebih efisien, biayanya akan lebih murah.
Karena kita memberi waktu mereka bisa menimbun di pusat logistik Berikat ini paling lama 3 tahun.
Sehingga mereka mendapatkan fasilitas penangguhan, kemudian ditimbun ketika perlu untuk tujuan ke industri baru dia keluarkan.
Nah, ketika dikeluarkan inilah baru membayar biaya masuk maupun pajak dalam rangka impor.
PPN, PPnBM maupun PPh pasal.
Sesuai dengan kebutuhan oleh industri yang ada di dalam negeri atau di tempat dalam daerah bagian Indonesia.
Oke, baik Pak Untung, kita akan bahas lebih lanjut lagi tentang peran bea dan cukai dalam meningkatkan ekspor.
Dan pemirsa, kita akan kembali sesaat lagi setelah pariwara.
Masih bersama CNN Indonesia Insiders bersama Bea Cukai. Kita masih membahas mengenai peran Bea Cukai dalam meningkatkan ekspor.
Pak Untung tadi sudah menjelaskan ya beberapa hal yang dilakukan.
Mungkin bisa lebih diperjelas tentang dalam hal kawasan berikat begitu.
Jadi kawasan berikat juga salah satu insentif kepabeanan di dalam.
Tentu mendorong orientasi ekspor.
Karena kawasan berikat ini adalah diberikan kepada industri-industri yang berorientasi ekspor.
Sehingga mereka bisa dapat mengimpor barang maupun bahan baku termasuk mesin.
Istilahnya adalah penangguhan biaya masuk dan tidak dipungut PPN, PPnBM untuk barang-barang yang di kawasan berikat.
Kemudian setelah diproses barang itu menjadi produk jadi, tentunya nilai tambahnya akan lebih tinggi.
Kemudian akan diekspor.
Nah, harapannya adalah dengan fasilitas ini tentu perusahaan akan menarik investasi ke Indonesia.
Kemudian juga biaya untuk produksinya juga menjadi lebih murah.
Dan harapannya ini adalah bisa mendorong ekspor yang tentu ini menjadi bagian dari program pemerintah, presiden kita untuk selalu mendukung ekspor.
Nah, untuk kawasan berikat ini itu syaratnya adalah dia kalau di kawasan harus di kawasan industri.
Atau kalau dia tidak di kawasan industri, artinya di luar kawasan industri, dia harus 10.000 meter persegi atau
Kawasannya ya, luasnya ya.
Luasnya itu, ya.
Sejauh ini di Indonesia sudah ada berapa banyak, Pak?
Kita ada 1.371 kawasan berikat tersebar di seluruh wilayah Indonesia dan memang masih lebih banyak di Jawa.
1371 yang kita harapkan ke depan akan semakin banyak, khususnya di luar Jawa.
Nah, untuk industri industri kecil menengah, ini bagaimana tingkat partisipasinya sejauh ini, Pak?
Jadi untuk tadi saya sebutkan di kita untuk kita IKM itu di Indonesia jumlahnya adalah 73 perusahaan.
Itu tersebar di seluruh wilayah Indonesia.
Dan kita berharap juga insentif ini akan semakin dikenal oleh masyarakat sehingga mereka bisa memanfaatkan.
Kita ingin juga tumbuh industri industri kecil menengah ini yang berorientasi ekspor.
Mungkin mereka punya pasar di dalam negeri, it's okay.
Tetapi kalau mereka punya pasar juga di luar negeri tentu akan kita dorong.
Karena ini sejalan dengan program pemerintah untuk mendorong ekspor.
Sejauh ini kendala apa yang ditemui, Pak, untuk mengajak industri kecil menengah ini untuk meningkatkan ekspornya begitu?
Ya, jadi mungkin kendalanya adalah bagaimana kita menyambungkan antara market dengan perusahaan IKM di sini.
Ya, sehingga kita harapkan nanti juga pusat logistik berikat yang tadi saya sebutkan untuk kita berharap PLB juga bisa mendukung ekspor.
Sehingga barang-barang dari industri kecil menengah ini bisa dikumpulkan dulu di PLB.
Kemudian juga pasarnya kita bangun ya melalui sekarang jaringan dengan perkembangan teknologi yang sudah cukup maju.
Sehingga mereka memiliki akses pasar, yang kita harapkan ini juga akan semakin berkembang.

Mungkin ada banyak perusahaan-perusahaan yang belum mengetahui.

tentang fasilitas yang diberikan bij juga ya pak ya
Apa yang harus dilakukan, Pak Setio?
Jadi sebetulnya kita sendiri di Direktorat Jenderal Bea dan Cukai membuka kesempatan informasi yang seluas-luasnya kepada seluruh masyarakat.
Terutama para industri kecil menengah ini.
Kalau bagaimana caranya agar dia bisa melakukan kegiatan tersebut ya.
Melalui mungkin Bravo 1500 225 atau melalui website kami.
Atau mungkin juga di beberapa media sosial juga kita mencoba untuk.
Memberikan informasi.
Yang harapannya tentu ini adalah kita bisa mensupport mereka untuk bisa maju.
Terutama yang berorientasi ekspor.
Karena memang kita mencoba untuk mendukung ekspor ini.
Sebenarnya seperti apa sih Pak gambaran umum fasilitas yang diperoleh dalam kemudahan impor untuk tujuan ekspor ini?
Jadi secara umum kemudahan impor tujuan ekspor tadi.
Kita ada tadi KITE pembebasan, KITE pengembalian, kemudian KITE IKM.
Dia mengimpor bahan baku.
Pembebasan biaya masuk.
Maupun tidak dipungut PPN BPN.
Maka tentu harganya bahan baku akan.
Lebih murah. Cash flow-nya tentu.
Akan dibantu. Kemudian dia.
Melakukan proses produksi, kita kasih waktu dua.
Bulan, kemudian.
Dia melakukan ekspor. Nah, tentunya.
Harapannya adalah akan.
Mengurangi biaya produksi.
Kemudian juga termasuk adalah.
Mereka boleh mengimpor mesin.
Kalau memang dibutuhkan atau mungkin.
Barang contoh dari sampel.
Dari luar negeri yang mau dimanfaatkan. Ya.
Mereka bisa memanfaatkan fasilitas itu.
Tapi mungkin untuk kita.
Pengembalian, jadi kan harus membayar.
Dulu begitu ya impornya, biaya impornya.
Kemudian nanti baru direstitusi begitu.
Nah, ini apakah prosesnya memakan
Waktu lama dan memerlukan biaya khusus lagi.
Untuk kita pengembalian memang yang bersangkutan.
Harus membayar dulu. Ini memang.
Pilihan. Apakah dia mau
Menggunakan fasilitas kita.
Pembebasan atau KITE pengembalian. Gitu.
Kalau kita pengembalian.
Dia membayar dulu ya.
Namun ketika dia nanti.
Dalam jangka waktu 12 bulan itu.
Dia sudah melakukan ekspor.
Maka dia bisa mengajukan.
Pengembalian atau restitusi. Nah.
Ini prosesnya sangat cepat tentu.
Karena kita juga sudah dibarengi dengan.
Dalam proses kepabeanan.
Sehingga proses untuk
Pengembalian ini relatif tidak.
Memakan waktu terlalu lama.
Dan tidak ada biaya lagi begitu ya?
Untuk memilih kita pembebasan.
Ini apakah ada syarat-syarat tertentu begitu?
Jadi kalau untuk khusus.
Untuk perusahaan kita.
Tidak hanya untuk IKM adalah dia.
Harus memiliki tentu.
Nomor induk berusaha.
Kemudian juga dia harus.
Tetapi yang lebih penting adalah.
Dia harus berorientasi ekspor.
Karena memang dia akan memanfaatkan.
Biaya masuk dan tidak dipungut PPN PPnBM.
Jadi memang hanya untuk.
Perusahaan-perusahaan yang orientasinya.
Barang-barangnya nanti untuk ekspor begitu.
Nah, sudah berjalan berapa lama, Pak, proses?
Fasilitas seperti ini?
Ini sudah cukup berjalan lama.
Dan juga peran masyarakat.
Juga banyak yang sudah.
Mendapat menikmati fasilitas ini.
Tetapi tentu tadi.
Tujuan kita adalah semakin.
Berharap semakin ke depan.
Semakin banyak yang bisa memanfaatkan.
Kita mencoba ruang-ruang.
Bisa ditembus oleh industri.
Di dalam negeri.
Baik yang industri besar maupun.
Industri kecil dan menengah.
Lantas bagaimana dampak yang dirasakan?
Langsung dari industri-industri.
Yang ada ini terkait dengan fasilitas fiskal ini.
Kita akan bahas lebih lanjut.
Pemirsa, CNN Indonesia Insiders.
Bersama Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Akan segera kembali.
Ya.
Kembali lagi bersama CNN Indonesia Insiders.
Bersama Bea Cukai.
Kita masih membahas terkait peran Bea Cukai.
Dalam hal meningkatkan ekspor.
Untuk kawasan ekonomi khusus ini.
Jadi kawasan ekonomi khusus juga merupakan.
Salah satu program pemerintah.
Dalam rangka bagaimana.
Baik ekspor, impor maupun.
Perdagangan di daerah.
Juga ini termasuk program pemerintah.
Untuk pemerataan secara nasional.
Sehingga memang kita berharap.
KEK ini adalah.
Di seluruh wilayah Indonesia.
Terutama juga di daerah-daerah remote. Ya.
Yang harapannya adalah untuk mendorong ekonomi.
Kemudian KEK ini sendiri.
Meliputi KEK pariwisata.
Kemudian juga ada.
KEK mengenai industri.
Dan terkait dengan transportasi.
KEK ini adalah.
Lebih sebagai ultimate goal facility.
Untuk yang di daerah kawasan.
Karena nanti di situ ada.
Termasuk kepabeanan dan cukai.
Kemudian juga nanti ada fasilitas.
Terkait dengan ketenagakerjaan.
Kemudian juga dari.
Instansi rekan-rekan yang lain dari imigrasi.
Juga ada kemudahan di situ.
Kemudian termasuk dari.
Terkait dengan pajak daerah, mereka juga.
Memberikan insentif yang harapannya adalah.
KEK, kawasan ekonomi khusus ini.
Bisa tumbuh, banyak investasi masuk ya.
Ini karena sasarannya adalah di luar.
Jadi di luar Jawa, sasanya di Jawa.
Dan di luar Jawa khususnya.
Sehingga harapannya lebih akan bisa mendorong.
Pemerataan di bidang pertumbuhan ekonomi.
Sudah ada berapa KEK, Pak, sejauh ini?
Sekarang ada tiga.
Kawasan ekonomi khusus.
Ya, ke depan kita harapannya mungkin nanti.
Akan bisa bertambah lagi sesuai dengan.
Tetapi yang kita harapkan fasilitas ini.
Bisa dimanfaatkan oleh semua pihak ya.
Seluruh stakeholder termasuk para investor.
Jadi mereka tidak usah ragu, tidak usah takut.
Memanfaatkan fasilitas ini.
Yang tentu pemerintah sudah komitmen.
Untuk mensupport kawasan ekonomi khusus ini.
Kalau kawasan berikat bagaimana, Pak?
Jadi terkait dengan kawasan berikat.
Ini juga lebih kepada.
Bagaimana industri manufaktur, ya kan.
Ini pun juga kontribusinya terhadap nasional.
Juga cukup besar.
Berdasarkan survei yang dilakukan ya tahun 2017.
Untuk survei 2017.
Bahwa total fasilitas kawasan berikat.
Dan kemudahan impor tujuan ekspor.
Itu sebesar 57,28 triliun.
Sedangkan total ekspor.
Dari kawasan berikat dan kemudahan impor tujuan ekspor.
Atau kita ini adalah sebesar 780,83 triliun.
Kemudian fasilitas kawasan Berikat dan Kite.
Kemudahan impor tujuan ekspor ini.
Dari sisi penyerapan tenaga kerja.
Juga menyerap kurang lebih 1,95 juta.
Dan ini juga memberikan kontribusi terhadap jumlah jaringan usaha.
Sebanyak 95.251 perusahaan.
Jadi banyak sekali yang bergantung pada kawasan berikat ini.
Kemudahan impor tujuan ekspor.
Nah, berarti kalau kita bisa katakan.
Dampak yang dirasakan dari fasilitas fiskal ini.
Terhadap perekonomian negara itu bagaimana, Pak?
Ya, jadi kontribusi.
Berdasarkan sektor.
Ya, jadi kontribusi terhadap ekspor tertinggi.
Untuk perusahaan kawasan berikat dan kita ini.
Ya, itu disumbang oleh industri makanan dan minuman.
Jadi sebesar 274,3 triliun.
Kemudian kontribusi terhadap investasi tertinggi.
Untuk perusahaan kawasan berikat dan KITE ini.
Ya, KB dan kita ini adalah dari industri tekstil.
Pakaian dan benang.
Ya, nilainya sekitar 51 triliun.
Kemudian sedangkan kontribusi terhadap produk domestik bruto.
Itu yang tertinggi untuk perusahaan kawasan berikat dan KITE.
Adalah dari industri elektronik.
Nah, ini sebesar 98 triliun.
Kemudian dari sisi tenaga kerja bagaimana?
Kontribusi terhadap tenaga kerja yang tertinggi.
Dari fasilitas kawasan Berikat dan Kite saja ya.
Itu yang tertinggi adalah industri tekstil, pakaian dan benang.
Ya, karena memang industri tekstil kan relatif.
Memang padat karya.
Ya, padat karya. Nah, kemudian kontribusi terhadap pajak pusat.
Itu dari perusahaan kawasan Berikat dan Kite.
Kemudahan impor tujuan ekspor ini adalah dari industri elektronik.
Nah, kemudian dari kontribusi pajak daerah.
Yang tertinggi dari perusahaan kawasan berikat dan kita ini.
Adalah dari industri tekstil, pakaian, dan benang.
Nah, kemudian yang menarik tentu adalah.
Dari fasilitas kawasan Berikat dan Kite ini.
Ternyata kontribusi terhadap jaringan usaha yang terbentuk.
Yang tertinggi adalah industri tekstil, pakaian dan benang.
Karena akan ada sekitar 22.871 perusahaan.
Dan yang menarik lagi, kontribusi terhadap indirect economy.
Jadi fasilitas kawasan berikat dan kita ini.
Yang menikmati tidak secara langsung itu berdasarkan survei.
Untuk perusahaan kawasan berikat dan kita ini adalah.
Jadi dari indirect economic activity yang tertinggi adalah.
Industri tekstil, pakaian, dan benang.
Jadi misalnya ada pabrik tekstil.
Maka indirect activity ekonominya adalah.
Antara lain adalah tentu akomodasi.
Kemudian juga makanan minuman.
Bahkan mungkin parkir sepeda motor, parkir.
Itu akan ini adalah termasuk ya, indirect economy activity.
Yang tadi sekitar 94.165 usaha.
Itu Mbak Lucy barangkali.
Baik, Pak, mungkin terakhir yang bisa disampaikan.
Dari Dirjen Bea dan Cukai ini apa, Pak?
Ya, tentu sesuai dengan arahan pimpinan Presiden Republik Indonesia.
Fasilitas kepabeanan ini pada hakikatnya.
Juga adalah fasilitas nasional.
Artinya yang bisa kita manfaatkan bersama-sama.
Dan tentu harapannya ke depan.
Fasilitas ini bisa dinikmati oleh para industri.
Bisa menarik investasi.
Bisa menyerap tenaga kerja.
Multiplier efeknya dapat.
Sehingga pada akhirnya kita harapkan pertumbuhan ekonomi akan semakin baik.
Tetapi tentu harus memerlukan sinergi semua instansi.
Perlu ada kerjasama seluruh instansi.
Memiliki komitmen yang sama.
Bagaimana agar fasilitas kepabeanan ini bisa dilaksanakan dengan sebaik-baiknya.
Dan harapannya tentu tadi.
Karena yang berorientasi ekspor.
Betul-betul bisa mendukung ekspor.
Dan selama ini kerjasama yang sudah ada.
Mestinya bisa kita perkuat lagi.
Sesuai dengan arahan dari Pak Presiden.
Bahwa kita bagaimana agar Indonesia ini menjadi tempat yang menarik.
Terima kasih Pak Untung. Mudah-mudahan fasilitas ini bisa dimanfaatkan lebih banyak lagi.
Oleh industri-industri yang ada sekarang ini ya.
Pemirsa, demikian CNN Indonesia Insiders.
Bersama Direktorat Jenderal Bea dan Cukai,
Saya Lucia Sari undur diri.